Soundbite of the Week kali ini kita mulai dari yang paling hangat.
Kehadiran tim nasional Israel di ajang Piala Dunia U20 awal Mei.
Mendatang menuai penolakan dari sejumlah pihak.
Mulai dari beberapa partai politik hingga organisasi kemasyarakatan.
Sementara Ketua Umum PBNU Yahya Cholil Staquf.
Mempertanyakan gerakan sekelompok masyarakat yang menolak kehadiran timnas Israel ini.
Ia menilai kedatangan timnas Israel pada Mei mendatang tidak merugikan Indonesia.
Dan justru bisa memposisikan negara Indonesia sebagai platform multilateral.
Untuk kepentingan bersama.
Dan benar saja, gegara ribut-ribut ini akhirnya FIFA resmi membatalkan drawing.
Di Bali 31 Maret mendatang.
Kita sebagai tuan rumah tidak bisa memilih peserta, kan prosesnya kualifikasi.
Resiko ini seharusnya sejak awal disadari karena event yang diikuti hampir semua negara.
Seluruh dunia ini, jangan sampai nih nanti penolakan ini justru akan memberikan.
Dampak buruk di masa yang akan datang.
Bergeser kali ini soal larangan buka bersama bagi pejabat dan pegawai pemerintah.
Ingat, khusus pejabat dan pegawai pemerintah ya.
Bukan apa-apa, kalau nanti bukber mungkin takut ketahuan tuh perangkat makan yang mahal.
Mungkin ada gelas kristal atau sendok garpu sepuh emas.
Arahan Presiden itu hanya ditujukan kepada para menko, para menteri, kepala lembaga pemerintah.
Yang kedua, hal ini tidak berlaku bagi masyarakat umum.
Sehingga dengan demikian masyarakat umum masih diberikan kebebasan.
Untuk melakukan atau menyelenggarakan buka puasa bersama.
Yang ketiga, yang tidak kalah pentingnya adalah saat ini aparat sipil negara.
Pejabat pemerintah sedang mendapatkan sorotan yang sangat tajam dari masyarakat.
Untuk itu, Presiden meminta kepada jajaran pemerintah, ASN, untuk berbuka puasa.
Dengan pola hidup yang sederhana, tidak melakukan atau mengundang.
para pejabat pemerintah
Para pejabat di dalam mereka melakukan buka puasa bersama.
Sehingga dengan demikian intinya adalah kesederhanaan yang selalu diberikan oleh.
Contoh oleh Presiden itu merupakan acuan yang utama.
Itu kan kalau lagi disorot, kalau nggak disorot mungkin bisa juga ya buka bersama.
Nah, kalau pernyataan yang satu ini pastinya ditunggu-tunggu oleh para pekerja.
Jadwal cuti bersama dan pembagian THR.
Pemerintah telah melakukan perubahan cuti bersama Lebaran 2022.
Dimulai dari tanggal
19 April sampai 25 April 2022.
Itu artinya total jumlah libur Lebaran jadi 7 hari.
Nah, kalau cutinya sudah maju, artinya THR juga harus dibagikan lebih awal dong.
Itu alasannya apa?
Karena secara tradisional keinginan akan mudik ini tinggi sekali.
Dengan volume yang banyak.
Dan kalau dilihat itu tertuju.
Hanya tanggal 21, maka terjadi penumpukan yang luar biasa.
Sehingga dengan dimajukan itu, pemudik bisa mulai dari tanggal 18 sore.
Ada 4 hari mereka mudik.
Sedangkan balik itu mereka harus pulang hari Rabu, tapi bagi mereka yang berkeinginan untuk melakukan cuti lebih panjang.
Bisa sampai tanggal 30 sampai tanggal 1.